Anda masih bersama kami di Good Morning. Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali kembali ditutup selama 24 jam sejak Selasa kemarin.
Ya, akibat perpanjangan penutupan ini lebih dari 59.000 calon penumpang batal terbang.
Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai ditutup akibat pergerakan debu vulkanis Gunung Agung yang sudah mencapai 25.000 kaki di atas ruang udara Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Akibatnya 443 penerbangan baik internasional maupun domestik dan sekitar 59 ribu calon penumpang batal terbang.
Pihak otoritas bandara akan terus melakukan evaluasi setiap 6 jam sekali untuk mengetahui kondisi terbaru di airspace atau ruang udara bandara.
Untuk mengatasi pengalihan penumpang dari Bandara I Gusti Ngurah Rai, manajemen Bandara Juanda menyiapkan ruangan khusus.
Penumpang diangkut
Bus dari Denpasar menuju Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Sekitar 1.000 penumpang ini berangkat dari Bali Selasa siang waktu Indonesia bagian Tengah.
Di Lombok, Nusa Tenggara Barat, sejumlah penumpang yang penerbangannya dibatalkan terpaksa menggunakan kapal feri menuju Bali.
Tidak hanya penumpang domestik, penumpang mancanegara juga menggunakan jasa penyeberangan laut ini.
Mereka juga khawatir dengan erupsi yang terjadi di Gunung Agung.
Meski Gunung Agung sudah berstatus awas, sebagian wisatawan masih tetap menuju Bali.
Penyeberangan dari Pelabuhan Lembar Lombok menuju Pelabuhan Padang Bai di Bali menghabiskan waktu hampir 5 jam dengan biaya Rp46.000.